Abang kebetulan lewat daerah ini.
Sengaja mampir mau ngajak.
Mai makan siang.
Maya udah makan.
Mai baru aja pulang dari pengajian.
Jadi Mbak Tati sakit perut toh?
Mpok Tati diare.
Biasanya kalau sakit perut gitu diare, Mbak.
Tapi Tati nggak dia.

Tati.
Saya pulang dulu ya.
Mbak, kalau gitu kita juga pamit ya.
Pada buru-buru amat sih pulangnya.
Yang penting udah lihat Potati.
Mudah-mudahan Mbak Tati nggak sakit lagi ya.
Tat, suruh masuk, Tat.
Mbak Surti sama Mbak Isa udah mau pulang.
Oh, seperti itu.
Kirain baru dateng.
Kita pamit dulu ya, Mak.
Diurut dulu atuh.
Enaknya Ji, diborehin pakai beras kencur.
Eh, ini kalau kagak jadi mancing, gue pulang aja dah.
Ya saya juga kalau begitu pulang ah.
Ya udah, besok aja mancingnya.
Kalau kaki gue sehat.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

silahkan duduk bang
silahkan duduk bang
Silahkan duduk, Bang.
Abang kebetulan lewat daerah ini.
Jadi sengaja mampir mau ngajak Mai makan siang.
Maaf bang, Mai udah makan, masih kenyang.
Duh, Mai baru aja pulang dari pengajian. Jalan kaki.
Lagian ada pesanan kue, Bang.
Seperti itu ya.

ma minta uang ya bang
ma minta uang ya bang
Duit buat apa?
Buat beli kaos futsal.
Ngomongnya nggak bisa nunggu Mama sampai masuk ke dalam rumah dulu.
Ini kan udah di dalam.
Tadi katanya kalau di dalam boleh minta uang.
Buat apa sih?
Buat beli kaos futsal, Mak.
Mosok kaos futsal aja mahal banget.
Ya memang harganya segitu, Ma.
Lah terus ngapain beli kaos futsal?
Kalau kakinya aja belum sembuh.
Kamu jangan lupa.
Kamu kan mau beliin hadiah buat Potati.
Kalau menurut saya, Jak.
Kamu beliin buah aja buat Potati.
Buku apa ya, Tis?
Buah apa aja, Jak?
Yang penting jarang dimakan sama Potati.
Oh iya, bener juga loh.
Jalan dulu ya. Kong, mana ikannya? Kagak jadi, Bob.
Sama engkong? Nggak dikasih, Kong.
Berarti hari ini gua, bapak lu, malu lagi kompak.
Apel sekilo berapa?
Macam-macam Bang, ada yang 15, ada yang 30.
Ya udah, apelnya sekilo, anggurnya sekilo ya. Ya, Bang.
nih makasih ya
ya terima kasih bang
Sekarang Mai tidak bisa nemani abang makan siang ya. Barangkali lain kali ya.
Kalau begitu abang pamit dulu ya.
Salam buat Tati dan Ojak.
Insya Allah nanti disampaikan, Bang.
Mak khawatir kalau Om Herman nanyain soal ajakan nikah kemarin.
Emang emak belum jawab.
Kenapa nggak dijawab, Mak?
Om Herman ganteng tau, Ma.
iya abang sengaja pulang cepat
nih abang beliin lo buah

iya telat lima hari
baru tadi siang datengnya
emang belum rejeki kita punya anak
Pulang cepat. Kenapa?
Bang? Nih, abang.
Beliin lu buah. Wah.
emang belum rejeki kita punya anak
Duit ya?
emang belum rejeki kita punya anak

Datang bulan ya? Iya, telat.
5 hari.
Alhamdulillah.

Siang datengnya.
Kenapa, Bang?
Emang belum rezeki kita punya.